Dandan.
Adriana, kamu udah ngurus masalah harta gono gini belum sih?
Kok asik-asikan dandan kayak gitu malah?
Duh, bedak kamu kebanyakan sampai bengek.
Mama, kamu nih gimana sih Adriana malah santai-santai kamu?
Dan terakhirnya, Indonesia.
Si macan putih.
Dan.
Bad boy, hajar, hajar bad boy.
Kayaknya sih gue sehat deh.
Alhamdulillah.
Mengharumkan nama bangsa nih.
Gue ganteng banget di TV.
Apa sih lu?
Banget punya temen kayak Boy.
Papi ingat kalau dulu papi nggak pernah simpatik sama Boy.
Tapi sekarang papi rubah.
Ya itu semua kan karena Adriana yang udah jelekin Boy ke papi.
Jadi bukan salah papi seutuhnya.
Tapi sekarang Reva udah lega kok, Pi.
Karena papi itu sekarang udah baik, udah care banget sama Boy.
Ya, insya Allah.
Karena papi sendiri sudah mulai menyukai Boy.
Banyak yang suka.
Dan yang paling penting karena Boy adalah pacar dari anak papi.
Surti juga pengen.
Cari calon yang kayak si Den Boy gitu.
Berat nyari kayak gitu.
Ada sih anak motor juga yang suka nganter-nganter Surti.
Cie, siapa tuh?
Satu, dua, tiga, boy. Gusti Kanu Agung itu si A.
Jadi mama banget.

Nggak takut apa? Oh iya ya, tetap sih takut, tapi kan bangga sama Boy. White Tiger.
Boy, kamu ganteng banget sih. Beda banget kamu, Boy. Sangat-sangat beda.
Kamu keren banget, Boy.
Aduh boy, makin klepek-klepek.
Aku sama kamu.
Ini bisa bikin Adriana makin kepikiran.
Oh iya, gue kan belum kasih tahu ke Boy.
Kalau gue ini udah cerai.
Saat ini juga gue harus tunjukin ke Boy.
Kalau gue masih terus mencintai dia.
Itu preskonnya di mana ya lokasinya ya?
Hah, ya, ya, ya, ya. Gue tahu di mana. Dan sekarang gue mau ke sana.
Kamu sih bikin bilang sekarang.
Nggak tahu.
Matiin dah, gak usah nonton.
Kayaknya ini lawan yang paling berat deh, mah.
Hah? Enggak deh.
Kayaknya menurut macan.
Yang dari India no tadi tuh.
Kayaknya kuat banget.
Atau yang tadi tuh dari mana tuh ya?
Itu juga serem tadi, Pa.
Ya, yang lain juga memang berat.
Tapi Papa rasain yang paling berat.
Karena jurus-jurusnya itu maut dan mematikan langsung.
Terus kumaha atuh?
Adriana, kamu udah ngurus masalah harta gono gini belum sih?
Kok asik-asikan dandan kayak gitu malah?
Duh, bedak kamu kebanyakan.
Kamu nih gimana sih, Adriana, malah santai-santai.
Kamu harus gerak cepat.
Kalau kamu kayak gini terus.
Biarin mama aja yang bertindak.
Bertindak apa kek.
Kalau sabar, terus kebutuhan kita nih gimana?
Kebutuhan semakin banyak, Adriana.
Dari hari ke hari kita butuh makan, kita butuh uang.
Lagi pula kamu udah jadi jendes sekarang.
Dan kita nggak bakal bisa bergantung sama Be lagi karena kamu udah divorce.
So, kita harus apa?
Melangak, melongo, melangak, melongo, menungguin kamu gitu.
Kalau enggak, Mama aja yang ngurus.
Ma, kan Adriana udah pernah bilang sama mama.
Biarin ini jadi tanggung jawabnya Adriana.